Tarik ulur majunya Prabowo Subianto sebagai calon presiden dibantah dengan mengalirnya dukungan dari seluruh kader Gerindra.
Elit partai berlambang Garuda ini memastikan Prabowo siap mendeklarasikan diri sebagai capres.
Elit Gerindra memastikan Ketua Umum Prabowo Subianto akan memberikan jawaban kepastian untuk maju Pilpres 2019 pada Rakornas Partai 11 April mendatang.
Menurut elit Gerindra, Prabowo dipastikan maju dengan dukungan koalisi terbatas.
Gerindra tidak takut meskipun di kubu lawan Jokowi disokong dengan koalisi partai besar.
Sementara soal cawapres, nama Anies Baswedan, Gatot Nurmantyo, dan Ahmad Heriawan dipertimbangkan sebagai pendamping Prabowo.
Jadi begini, bisa dipastikan bahwa seluruh kader Gerindra di seluruh Indonesia, baik dari tingkatan paling bawah sampai DPP, kita sudah kompak.
Bahwa Partai Gerindra bertekad ingin.
Mengusung calon presiden sendiri tidak lain, tidak bukan, dan tidak ada yang lain selain Prabowo Subianto.
Nah, oleh karena itu rangkaian-rangkaian acara yang kita buat memang kita persiapkan memang untuk Gerindra mengusung calon presiden sendiri di perhelatan politik 2019 nanti.